Jelang melawan Singapura dalam laga lanjutan Piala AFF 2016.
Timnas Indonesia U19 terus mengasah ketajaman lini depan.
Indra Sjafri juga akan merotasi pemainnya.
Agar mendapatkan pengalaman bermain yang sama.
Usai mengalahkan timnas U19.
Pelatih timnas U19 Indra Syafri terus melakukan perbaikan.
Di semua lini, khususnya lini depan.
Dalam sesi latihan di Stadion Jenggolo Sidoarjo Senin sore,
Hanis Sagara dan kawan-kawan digenjot latihan permainan cepat dan taktis.
Serta mengasah penyelesaian akhir di lini depan.
Hal ini dikarenakan Indonesia memiliki kelemahan penyelesaian akhir.
Saat bertemu Singapura hari ini.
Indra berharap anak asuhnya mampu memperagakan permainan cepat dan mematikan.
Serta dapat mencetak banyak gol.
Selain itu, timnas U19 juga akan melakukan rotasi pemain.
Untuk memberikan pengalaman bermain kepada seluruh punggawa Garuda.
Strategi permainan, ada strategi turnamen namanya. Pemain 23 dan sesuai statement saya menyiapkan generasi baru pesepak bola Indonesia. Jadi semua pemain saya akan kasih kesempatan. Saat melawan Singapura nanti,
Indra juga belum mengetahui apakah akan menurunkan Egy Maulana Fikri atau tidak.
Meski begitu, seluruh skuad timnas U19 sudah siap jika diturunkan pelatih.